Kalau selama ini kami... Saya mau ambil air.
Lancang amat kamu.
Pak Jarko, sumur ini kan sumur umum.
Jadi siapa saja berhak ngambil airnya.
Ini sumur keramat.
Siapa pun yang mengambil air dari sumur ini.
Pak.
Iya, Pak, sabar, Pak. Iya, sabar.
Ini bambu kuning.
Bambu kuning ini akan saya berikan pada saudara-saudara.
Tapi dengan mahar Rp100.000.
Itu cuma pengganti biaya ritual dan minyak wangi yang saya oleskan pada bambu ini.
Siapa yang bersedia?
Kami semua bersedia, Pak.
Tapi yang penting.
Bambu itu ampuh untuk penangkal manusia siluman itu, Pak.
Udah pasti ampuh.
Ada apa toh, Bu Kardi?
Kok ramai sekali?
Oh, semua orang pada minta penangkal sama Pak Jarko, Pak Ustadz.
Penangkal tolak bala, Pak Ustadz.
Itu hantu yang suka memperkosa sama membunuh semakin banyak meminta korban. Saya pulang dulu, Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Saudara-saudara, bambu kuning ini diletakkan di depan pintu rumah.
Ini mencegah teror siluman berbahaya.

Malam datang ke Sumur Naga.
Kita bikin ruatan tolak bala.
Oleh karena itu kita semua.
Jangan sampai terjerumus ke dalam kemusyrikan.
Karena menyekutukan Allah dengan benda atau apa pun juga.
Itu dosa besar.
Nah, kalau kita takut terhadap sesuatu,
Kita hanya boleh minta tolong.
Hanya kepada Allah.
Ibu mau tanya apa, Bu?
Iya, Pak Ustadz.
Apa benar bambu kuning itu
Buku kuning itu hanya benda biasa.
Yang tidak bisa kita mintai pertolongan.
Apalagi dimintai perlindungan.
Jadi kita jangan bergantung kepada bambu kuning itu.
Pak Ustadz mau nanya.
Jadi bagaimana caranya kita bisa menghindari siluman dari kampung kita ini, Pak Ustadz?
Dengan lebih mendekatkan diri kepada Allah.
Yaitu dengan memperbanyak zikir dan membaca Al-Quran.
Setan dan jin tidak akan berani mengganggu manusia.
Yang hatinya senantiasa dekat kepada Allah.
Apa benar di kampung kita ini ada manusia siluman, Pak Ustadz?
Setan itu punya banyak cara untuk memperdaya manusia.
Dia bisa memberi kekuatan kepada manusia.
Yang mau memuja dan bersekutu dengannya.
Setan juga sering kali menanamkan rasa takut.
Ke dalam hati manusia.
Agar manusia itu minta perlindungan kepada setan.
Dan akhirnya terjerumus ke dalam kemusyrikan.
Sesaji ini mau dibawa ke mana, toh?
Mau dibawa ke sumur naga, Pak Ustadz.
Ada ruatan tolak bala yang dipimpin Pak Jarko sama Pak Lurah.
Yep.
permisi pak ustadz
Ustadz.
Kita harus segera temui Pak Lurah, Pak Ustadz.
Apa yang dilakukan Pak Jarko itu semakin menyesatkan warga, Pak Ustadz.
Ya, kita coba memberi pengertian kepada Pak Lurah.
Agar tidak memimpin acara ruwatan ini.
Iya, Pak Ustadz.
Ada apa ini, Pak?
Pak, tolong batalkan acara untuk memimpin ruwatan di Sumur Naga itu.
Kalau Pak Ustadz Ibrahim mau memimpinnya, silakan saja.
Bukan itu permasalahannya.
Tapi ajakan Pak Jarko itu sudah menyesatkan warga.
Ini sudah tradisi.
Tidak ada seorang pun yang melarang tradisi ini.
Tapi kita harus meluruskan.
Tradisi yang tidak benar, Pak.
Ajakan Pak Jarko.
Untuk tetap memberikan sesaji kepada sumur naga itu.
Itu perbuatan sesat.
Iya, Pak Lurah.
Sudah seharusnya kita menghentikan tradisi yang menyesatkan itu, Pak.
Kalau terjadi apa-apa di kampung ini.
Apa kalian mau bertanggung jawab?
Apa kalian tidak melihat?
Sudah banyak orang-orang yang meninggal karena sumur naga itu.
Itu pertanda penunggu sumur naga itu sudah meminta tumbal.
Sebagai seorang muslim.
Tidak sepantasnya kita minta perlindungan kepada sumur naga itu, Pak.
Dan Bapak sebagai lurah.
Seharusnya Bapak dapat memberikan contoh yang baik.
Untuk tidak berbuat kemusyrikan.
Saya tidak mengajarkan kemusyrikan.
Dan saya tidak menyembah sumur itu.
Hanya sebagai perantara.
Untuk doa saya diterima oleh Tuhan.
Sekarang saya minta tinggalkan tempat ini.
Saya tidak butuh nasihat kalian.
Saudara-saudara, kita tinggal nunggu.
Pak Lurah yang akan memasukkan kepala kambing yang ada dalam bungkusan ini.
Ke dalam sumur ini.
Sudah siap semuanya, Pak Jarko.
Bagaimana kalau kita mulai acara ritual ini?
Silakan Pak Jarko.
Pak Lurah, berikan kepala kambing.
Lihat itu, Pak Ustadz.
Pak Lurah sudah mengajari warga berbuat musyrik, Pak Ustadz.
Kita tunggu saatnya yang tepat.
Baru kita bertindak.
Baik, Pak Ustadz.
Untuk menghormati Kinaga.
Marilah sama-sama kita kitari sumur ini.
Sebanyak 7 kali.
Naga, jauhkanlah kami dari mara bahaya, dari malapetaka.
Naga, berikanlah kami rezeki yang banyak, biar panen kami melimpah ruah. Ayo.
Maafkan kalau selama ini.
Lancang amat kamu.
Pak Jarko, sumur ini kan sumur umum. Jadi siapa saja berhak ngambil airnya.
Siapa bilang milik umum? Ini sumur keramat. Siapa pun yang mengambil air dari sumur ini harus izin aku.
Pak Jarko, dari sejak dulu semua orang tahu tanah di daerah ini adalah tanah.

Tidak ada satu tempat pun di dunia ini yang dianggap keramat.
Termasuk sumur ini.
Sumur ini airnya bersih loh, bagus.
Jadi harus kita gunakan dengan sebaik-baiknya.
Kalian pasti akan kena murkanya Ki Naga.
Kalian berdua pasti mati.
Ya, betul, betul, betul.
Pak Jarko, kematian itu hanya Allah yang menentukan.
Bukan sumur ini.
Sumur ini tidak punya kekuatan apa-apa, Pak.
Dan kita tidak boleh percaya kepada sumur ini.
Kita hanya boleh minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Biar saja Pak Jarko.
Kalau nanti terjadi balak pada kedua orang ini, kita tidak usah bantu.
Ya, betul.
Kalian berdua pasti mati.
Sì.
Sumur ini pasti beracun.
Ibu berangkat kerja dulu ya. Iya, Bu.
Kalau kalian lapar mau makan, ibu sudah gorengkan tempe.
Bu, kenapa sih Dewi kok nggak boleh menerima uang dari Bapak?
Iya, Bu. Bapak kan sekarang uangnya banyak.
Ibu juga nggak tahu bapak kamu cari rezekinya dari mana.
Soalnya kita tidak boleh makan dari sesuatu yang belum jelas halalnya, Nak.
Memangnya Bapak sekarang kerjanya apa sih, Bu?
Ibu sendiri nggak tahu.
Ya udah, kalau kalian butuh uang,
Kalian minta sama ibu ya.
Sekarang kalian belajar lagi, Ibu mau kerja.